Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengunjungi Wihara Dharma Bakti di kawasan Glodok, Jakarta terkait perayaan Imlek.
2570. Selasa siang, Anies datang bersama kedua anak laki-lakinya, Mikail dan Kaisar.
Selama 5 tahun belakangan, Anies mengaku rutin berkunjung ke salah satu wihara tertua di Indonesia tersebut setiap tahun baru Imlek.
Tak hanya datang untuk memantau kegiatan peribadatan, Anies juga menyapa para warga.
Atas nama pemerintah Provinsi DKI Jakarta, Anies mengucapkan selamat Tahun Baru Imlek untuk warga yang merayakan.
Di saat yang sama, perayaan Imlek di Wihara Dharma Bakti juga membawa banyak perhatian baik dari turis lokal maupun internasional.
Oleh karenanya perayaan Tahun Baru Imlek ini diharapkan menjadi salah satu contoh perdamaian di antara keberagaman warga ibu kota.
Ini menjadi kesempatan bagi kita sebagai warga Jakarta untuk menguatkan persatuan, karena itulah yang menjadi modal kebersamaan kita di ibu kota dan di Indonesia.
Semangat persatuan inilah yang harus kita jaga terus-menerus.
Dengan persatuan itu maka apa yang ada pada diri kita bisa saling menguatkan, bisa saling mengisi, dan akan menghadirkan perasaan kedamaian.
Kita juga berharap Vihara Dharma Bakti ini segera bisa tuntas renovasinya.
Kita dari Pemprov DKI akan mendukung karena kebakaran yang terjadi merupakan peristiwa yang bisa dibilang.
Musibah besar bagi perjalanan kebudayaan. Mudah-mudahan bisa tuntas segera.